Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi meminta MK untuk tidak membatasi jumlah saksi ahli dan saksi fakta yang akan diajukan ke sidang pemeriksaan gugatan sengketa Pilpres.
BPN juga mengisyaratkan adanya saksi yang merasa terancam sehingga perlu dilindungi.
Sementara tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menilai kubu paslon 2 sengaja menciptakan narasi untuk mengarahkan opini publik tentang ancaman terhadap saksinya.
Jubir BPN Andre Rosiade mengungkapkan tim kuasa hukum akan melayangkan surat keberatan kepada MK atas pembatasan jumlah saksi. Pihak termohon, pihak terkait, teman-teman yang hadir dalam ruangan sidang ini.
Mereka berencana menghadirkan 30 saksi yang terdiri atas saksi ahli dan fakta.
Dalam surat tersebut, BPN juga akan meminta MK untuk memerintahkan LPSK untuk melindungi para saksinya. Sengketa perselisihan hasil pemilu Presiden dan Wakil Presiden 2019. Pegawai negara.
Sementara Wakil Ketua TKN Arsul Sani menilai seharusnya sebelum BPN mendaftarkan gugatan sudah menyusun daftar saksi.
sehingga tidak protes atau mencari
lpsk juga mengatakan bahwa mereka harus diberi atas aturan jumlah saksi yang boleh dihadirkan di mk
Menurut aturan, MK hanya memperbolehkan setiap kubu menghadirkan dua saksi ahli dan 15 saksi fakta dalam persidangan pemeriksaan. Pasal 3 ayat 1 Peraturan Mahkamah. Konstitusi yang
Konsultasi itu LPSK menerangkan bahwa mereka punya kesulitan adanya keterbatasan wewenang.
Di mana dibatasi oleh undang-undang.
Untuk itu LPSK memberikan saran dan masukan pada pihak kami.
Sehingga hari ini.
Tim kuasa hukum kami mengirimkan surat kepada MK.
Agar MK merekomendasikan kepada LPSK untuk melindungi saksi kami.
Sehingga dengan ada surat dari MK ke LPSK, saksi kami.
LPSK bisa bergerak untuk melindungi saksi kami.
Jadi kan selalu membuat lontaran-lontaran, narasi-narasi yang itu juga tidak jelas.
Nah, sekarang misalnya mereka meminta perlindungan.
TKN nggak ada masalahnya kok.
Silahkan dikaji berdasarkan undang-undang.
Perlindungan saksi dan korban, apakah itu memenuhi syarat atau tidak?
Karena kalau di dalam Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006 ya.
Tentang perlindungan saksi dan korban itu.
Itu terkait dengan saksi dalam proses perkara pidana.
Kalau ini kan dalam pemiluan.
Nah, apakah kemudian akan diterima atau tidak oleh LPSK, juga oleh MK?
Ya silahkan diputuskan.
TKN tidak dalam posisi untuk menentang atau tidak menentang itu.